Tuhan, betapa banyaknya korban dari semua peristiwa ini.
Dan semuanya disebabkan oleh putriku Elsa.
Pak Surya, yang terpenting sekarang adalah kita sebagai orang tua harus sama-sama kuat ya, Pak.
Kita harus sehat juga demi anak-anak kita.
Enggak, gue gak bisa biarin Sumarno ketemu polisi.
Gak apa-apa kan, Mas? Kita makan dulu di sini.
Saya nggak mau kamu sama si balon biru saya ini kelaparan.
Yaudah saya anterin ya.
Gak usah, aku sendiri aja. Nanti kalau kamu anter, nanti kamu di demo loh sama ibu-ibu kalau masuk ke dalam.
Yang mau masuk ke dalam siapa?
Kan cuma nganterin kamu nunggu di depan.

nanti aku kutulit dulu ya
dan ditunggu dulu

Siapa ya?
Loh.
oh ya insek

Bukan itu tuh.
Enggak, itu tadi saya kayaknya.
Ah, udahlah, Mas.
Baru tinggal sebentar loh Mas ke toilet.
Kenapa dia lebih cantik?
Lebih kurus dari aku.
Aku begini kan juga karena lagi.
Lagi mengandung anak kamu.
silahkan pak surit
Saya terima kasih sekali, Pak Surya.
Sudah mau mengantar dan menemani Reina ke sekolah.
Rena kan cucu saya juga.
Saya tahu dia pasti sangat tertekan.
Nino berhak tahu.
Kalau sampai Nino tahu.
Saya yakin semuanya akan tambah berantakan.
Seandainya waktu itu Nino lebih percaya sama Andin.
Saya yakin semuanya nggak akan seperti ini.
Ya, Pak Surya.
Al.
Tapi memang Andin itu sangat luar biasa, Pak Surya.
saya kasihan dia

Ketulusan hatinya, kebaikan hatinya.
Maka semua dendam itu luntur, Pak.
She's amazing, Pak.
Terima kasih, Bu Rosa.
Ya Tuhan, betapa banyaknya korban dari semua peristiwa ini.
Dan semuanya disebabkan oleh putriku Elsa.
Pak Surya, yang terpenting sekarang adalah kita sebagai orang tua harus sama-sama kuat ya, Pak.
Kita harus sehat juga demi anak-anak kita.
Karena kalau kita sakit, pasti mereka juga yang akan cemas.
Kamu kenapa sih, Din? Ya Allah.
Ayo dimakan yuk.
Din, udahlah, gak usah kekanak-kanakan kayak gini sih.
Tadi saya cuma ngerasa kenal aja sama perempuan itu.
Kamu tuh ya, Mas.
Kenapa aku udah gendut, udah jelek ya?
Gimana kalau aku udah hamil 7 bulan, 8 bulan?
Jerawatan gendut.
Kamu pasti udah gak sayang lagi sama aku.
Pegang tangan aku juga gak mau.
Saya itu cintanya cuma sama kamu, ngerti?
Saya cintanya sama kamu, bukan perempuan lain.
Saya jadi dilihatin banyak orang.
Kan tadi katanya lapar.
Terus tadi siapa?
ah udah dia betul
Marah-marah. Mas. Apalagi?
Tadi kamu emang beneran cinta sama aku?
Aku nggak denger.
Perempuan tadi siapa ya?
Sayang, makasih ya.
Kamu udah beliin sepatu, kamera.
Pokoknya kamu tenang aja.
Habis bulan aku gajian.
Aku ganti semuanya.
Kamu bilang kamu ke rumah mama kamu.
Jadi kayak gini kelakuan kamu selama ini.
Eh, apa-apaan sih?
Asal lo tau ya.
Kat, udahlah Kat.
Malu gak usah berlebihan.
Biarin aja biar sekalian semua orang tahu kamu tuh gak bener.
Kamu tuh matre.
Aku gak mau tahu.
Kamu balikin semua uang.
Gak bisa ya?
Ngakunya gak punya cewek.
Rusak semua nih gara-gara Catherine nih.
gue jadi kepikiran terus soal sumarno
pada telepon dari kantor
sampai jumpa lagi
aku kangen sama mbak
Halo.
Silakan, Bu. Elsa.
Kangen sama mama.
Gimana kandungan kamu, Sa?
Semua baik-baik aja kan?
Mama doain aku terus ya.
Kenapa? Ada apa, Elsa?
Al sama Mbak Andin dipanggil.
Tadi aku ketemu mereka di depan.
Tapi mereka nggak punya bukti apa-apa kan?
Semua aman kan, Elsa?
Tukang ojek yang harusnya jadi saksinya Mbak Andin 4 tahun yang lalu.
Dia ada di sini.
Dia kerja di perusahaannya Aldebaran.
Dan tadi aku dengar.
Dia mau dipanggil sama polisi.